Diduga karena tidak diberi tunjangan hari raya, sejumlah preman merusak kantor Dinas Pekerjaan Umum dan Penataan Ruang di kantor Pemkab Bandung Barat, Jawa Barat.
Satu orang mengalami luka akibat penganiayaan tersebut.
Sejumlah fasilitas di ruang Dinas Pekerjaan Umum dan Penataan Ruang PUPR Kabupaten Bandung Barat rusak dan berantakan.
Wawan, seorang saksi mata mengatakan hal ini dipicu sejumlah preman yang marah diduga karena tidak diberi tunjangan hari raya THR.
Peristiwanya terjadi pada hari Jumat dan sempat viral di media sosial.
Hingga Minggu petang, sejumlah anggota polisi Polsek Padalarang masih mendatangi lokasi kejadian.
Wawan mengatakan, pelaku terdiri dari dua orang yang masuk ke salah satu ruangan PUPR untuk meminta THR.
Yang masuk mah cuma satu orang terus tiba-tiba datang lagi.
Teman-temannya yang lain, bukan masalah nggak dikasih.
Pertama posisi kemarin sore cuma ada staf dinas hungkul.
Sekarang kan yang istilahnya mah mereka yang oknum-oknum LSM ormas kayak gitu yang biasanya minta kan ke para pejabat.
Selain merusak, para pelaku juga menganiaya salah satu petugas Satpol PP yang berusaha melerai.
Kasus ini kini tengah diselidiki dan ditangani Polsek Padalarang.
Tresna Pamungkas, Bandung Barat.